Kita ke informasi lain, CNN Indonesia memenangkan penghargaan untuk konten berita lokal.
Penghargaan ini diperoleh setelah program Heroes memenangkan lomba yang diselenggarakan oleh.
Aliansi Jurnalis Independen atau AJI Indonesia yang bekerja sama dengan Yayasan Tifa.
Dalam lomba kali ini, CNN Indonesia meraih juara kedua.
Episode CNN Indonesia Heroes Penjaga Warisan Muria berhasil menjadi juara dua dalam lomba konten lokal.
Episode ini bercerita tentang sosok Muhammad Sokib yang setia sebagai penjaga makam Sunan Muria.
Bukan hanya itu, selain sebagai penjaga makam Sunan, Sokip juga berjuang melakukan penanaman kembali hutan.
Yang sudah gundul dengan membentuk paguyuban masyarakat pelindung hutan.
Soki pernah menerima anugerah Kalpataru 2016 oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Liputan reporter Raff Raff Kahfi dan Indra Setiawan Widodo ini menjadi pemenang kedua dari 65 karya yang ikut lomba.
Apresiasi yang didapatkan oleh program CNN Indonesia Heroes ini akan menjadi suatu hutang moral yang harus kami kembalikan lagi kepada masyarakat.
Sehingga kami berkewajiban untuk menghasilkan liputan yang mempunyai kualitas yang lebih baik serta mampu menginspirasi masyarakat Indonesia.
Dengan diselenggarakannya perlombaan konten lokal seperti ini, Dandi Dwi Laksono, pegiat film dokumenter, berharap.
Agar televisi lokal dan nasional tidak hanya mementingkan share dan rating.
Tetapi juga terus memperbaiki konten berita lokal mereka.
Bisa dipahami jika televisi adalah bagian dari industri dan televisi memiliki editorial dan juga agenda sendiri.
Tetapi yang penting adalah kesadaran para jurnalis, para produser untuk memberikan variasi konten.
Berita kita tidak selalu didefinisikan oleh rating dan share.
Berita kita tidak selalu definisikan oleh keterwakilan dari 11 kota rating misalnya.
Ada ratusan kota lain di Indonesia yang juga butuh tempat, tidak semata-mata.
Mereka dijadikan pelengkap untuk kepentingan rating dan share.
Bahwa membuat program dengan target rating dan share yang tinggi tentu perlu karena itu adalah hidup televisi.
Tetapi yang lebih perlu adalah apakah televisi kita memang menyajikan keragaman.
Sehingga rundown harus disusun sangat diverse.
Kalau kita bicara Bhinneka, maka apakah rundown kita sudah Bhinneka?
Kalau kita bicara tentang pluralisme, apakah rundown kita sudah mencerminkan pluralisme?
Di tengah kemajuan zaman yang memasuki era digital,
Dendi mengingatkan agar industri televisi di Indonesia.
Dapat mengubah perspektif mereka dalam memproduksi berita lokal.
Mengubah perspektif bukan hanya melakukan peliputan di luar Jakarta.
Tetapi bagaimana jurnalis dan media televisi dapat memberitakan dengan sudut pandang masyarakat lokal. Senyum dong, senang.
Askur Anam, Jakarta.